Saya kira menarik ya, karena
Drivernya ini harus betul fit.
Karena waktu dia berbelok.
Hanya saya tanya tadi berapa kalau bikin.
Satu tim Indonesia.
Ternyata cukup mahal juga.
Tapi mungkin satu ketika Indonesia akan bisa.
Tiga juta sampai 5 juta dolar gitu.
Tapi saya kira mereka profesional.
Dan saya sempat.
Bagaimana maintenance dilakukan.